Jangan sampai lagi ya bisa percaya dan ketipu dengan informasi-informasi yang tidak benar seperti ini.
Bansos 1 juta rupiah yang tadi itu untuk pemilik sertifikat vaksin COVID itu sama dengan hoax.